Beliau komitmen. Juga Wakil Presiden terpilih Mas Gibran Rakabuming Raka.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju yang hadir, Bapak Prabowo Subianto Bayangan.
Dan para duta besar negara sahabat yang hadir, terima kasih.